Larangan ekspor minyak goreng dan bahan baku sejak 28 April hingga 22 Mei 2022 telah menggerus penerimaan negara.
Selain kehilangan pungutan bea keluar ekspor, devisa negara juga berkurang 2,2 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 32 triliun rupiah akibat kebijakan larangan tersebut.
Dirjen Bea dan Cukai Kemenkeu Askolani mengatakan,
Larangan ekspor CPO telah menahan sekitar 1,6 juta ton ekspor CPO selama satu bulan.
Sehingga pungutan bea keluar dari ekspor ini berkurang sekitar 900 miliar rupiah.
Selain itu, devisa negara juga berkurang sekitar 2,2 miliar dolar Amerika atau setara dengan 32 triliun rupiah.
Meski sempat terjadi pelarangan ekspor, Kemenkeu optimistis.
Meski dari sisi volume akan lebih rendah.
Yang tentang. Paling tidak estimasi kita itu akan mengurangi sekitar 1,6 juta ton daripada CPO dan turunannya dalam untuk satu bulan.
Dan devisa bisa berkurang sekitar 2,2 billion US dollar.
Dan untuk dampaknya ke biaya keluar itu sekitar 0,9 T atau 900 miliar.